Ayo Pak RT hidup. Hidup. Kalau nggak hidup dikubur. Hei.
Assalamualaikum Pak Dwi. Waalaikumsalam. Ada apa lagi sih Pak RT? Pak Dwi, saya mohon Pak Dwi, ini masih
Masalah teror pocong di kampung kita ini, tolong difikirkan lagi mengenai pembangunan.
Mall di tanah sini. Saya kan sudah bilang tempo hari dengan sangat jelas, Pak RT.
Kalau ada rampok berarti kita juga dalam bahaya dong. Apalagi Bu Kalista.
Aduh, kita harus gimana dong, Mami? Tunggu, tunggu, tunggu.
Hah? Hah? Itu Ibu Kalista.
Kita lagi bantuin Ibu Kalista.
Jangan diapa-apain.
Pergi, Cong. Ayo.
Pocongnya si Angga aja.
Iya, pocongnya udah nggak ada.
Bu, Bu, Bu, Bu Kalista, Bu Kalista bangun, Bu.
Bu, bangun.
Aduh, kakiku, kakiku. Aduh.
Gimana sih?
Aduh, badan gua kok pada sakit semuanya.
Ditibanin sama badan lu.
Kabur, kabur, kabur, nggak lihat lubang apa di situ.
Ngajakin aneh masuk ke lubang juga.
Eh, budek.
Untung aja ya kita bertiga.
Semprol, badanmu berat banget.
Kamu juga berat banget badanmu.
Aku tuh paling bawah.
Sakit banget ditibanin badan.
Berat sih berat, biasa aja nepoknya.
Lah ya aku kan udah sakit banget ya di dalam lubang kuburan. Hah?
Dar, gue jadi iseng, Dar.
Siapa itu yang kresek-kresek ya?
Aduh, kok gerakannya?
Hantu, bos, hantu.
Aduh.
Kamu apa-apaan sih? Hah?
Itu tuh nggak taunya cuma kucing.
Masa satu kucing aja takut.
Ya biasanya bos tadi teriak-teriak.
Ya aku teriak kan karena kaget.
Biasa dia. Iya.
Pengen nguji kita ya nggak?
Ternyata yang tadi itu.
Kita lapor sama Pak RT aja yuk.
Lewat mana nih gua?
Senterin dong di jalannya.
Ntar ketemu pocong situ.
Ada jalan nggak di situ?
Saya juga bingung ini mesti gimana.
Bukan apa-apa, saya sendiri disamperin sama pocong.
Oh iya, pokoknya Pak RT itu harus bertindak.
Masalahnya kita semua para warga sudah dihantui.
Pocong-pocong sudah merajalela.
Lagian percuma juga kalau kita ngomong sama Pak Dwi.
Dia udah gak mau dengerin omongan kita soal pocong ini.

Tuh kan ya warga, aduh.
Sabar. Pak RT, kita mau menuntut. Toko saya rusak.
Gara-gara diusir sama pocong.
Semuanya itu karena pembangunan mall itu.
Jadi kita harus demo.
Supaya mall itu nggak jadi dibangun.
Teror pocong di kampung kita sudah semakin menjadi, Pak RT.
Pak RT harus cepat mengambil tindakan.
Gini aja, Pak Rete.
Lebih baik Pak Rete ngomong sekali lagi sama Pak Dwi.
Kalau nggak didengar juga baru tuh kita dedet, kita gejet, kita desek sampai dia mau, bener gak?
Ya udah gini deh.
Saya akan coba ngomong sekali lagi untuk terakhir kalinya sama Pak Dwi.
Gimana caranya supaya pembangunan mal itu dibatalkan?
Kita doakan.
Saya minta mohon doanya dan keikhlasannya.
Mudah-mudahan omongan saya ini didengar.
Hidup.
Pak RT.
Hidup.
Hidup Pak RT.
Hidup.
RT. Hoba.
Hidup.
Pak RT.
Hidup Pak RT.
Gimana?
hidup pak rt
Dulunya. Iya, cepetan. Sip, ayo.
Kalau nggak hidup dikubur.
Assalamualaikum, Pak Dwi.
Ada apa lagi sih Pak RT?
Ini masih masalah teror pocong di kampung kita ini. Tolong difikirkan lagi mengenai pembangunan.
Mall di tanah sini. Saya kan sudah bilang tempo hari dengan sangat jelas, Pak RT. Saya tidak akan.
Memberhentikan proyek ini. Masalahnya, teror pocong ini sudah memakan korban, Pak. Minta tolong, Pak.
Sekali ini lagi, Pak, minta tolong. Jangan diteruskan pembangunan mal di tanah sini, Pak. Kalau Pak RT.
Memaksa saya terus untuk memberhentikan proyek ini, saya bisa menuntut Pak RT ke pengadilan.
Loh ya nggak bisa begitu atuh, Pak. Saya ini kan mewakili warga, menyampaikan aspirasi mereka.
Mereka terganggu, Pak. Halah, paling Pak RT juga mau mengambil keuntungan dari isu pocong ini.
Padahal mungkin pocong itu nggak pernah ada. Pak RT, butuh uang berapa sih? Kalau Bapak mau nyogok.
Saya seperti itu. Saya bukan tipe RT yang Bapak maksud. Dan saya nggak sehina itu, Pak.
Dan saya sangat tersinggung.
Bang, belum kelar juga, Bang.
Kalau tunggu besok.
Yang ada gue keteter kejar-kejar mandor.
Iya, gue juga nih, Bang.
Biar besok kagak keburu-buru aja nih, Bang.
Kita cek dulu. Kita cek.
Pelan-pelan, yang digoyang-goyangin terus.
Kali, gimana tangannya habis diurut?
Udah mendingan Rafa daripada yang kemarin.
Tapi nanti Ali di rumah mesti banyak istirahat ya.
Terus tangannya jangan digerak-gerakin.

Ini teh anak saya main tabrak-tabrak aja.
Bapak kenapa sih?
Ada pocong di proyek.
Ada pocong proyek, Bu.
wah eh tabrak hari
Pak, bangun, Pak.
Gimana sih orang itu jahat banget.
Udah nabrak main pergi aja.
Kita mesti tolong bapak ini, kasihan.
Mi, kita harus cari bantuan, Mi.
Aduh, kasihan, aduh keluarganya.
Itu teh kumaha nya, Pak Rete?
Nasib kuli yang ketabrak mobil teh.
Udah ada kabarnya belum?
Saya juga belum ada kabarnya ini teh.
Aduh, Pak Rete gimana sih, cari tahu atuh kabarna kumaha, tong cicing wae.
Nah tuh, apa tuh yang bunyi?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, saya sendiri.
Ya, makasih, Pak. Ya.
Gimana Pak RT?
Apa katanya Pak Rete? Katanya apa Pak Rete? Katanya apa?
Jangan bikin kita penasaran dong.
Kuli yang ketabrak mobil itu.